Komika Mudy Taylor ditetapkan sebagai tersangka oleh Polda Metro Jaya terkait dengan kasus kepemilikan narkotika jenis sabu-sabu.
Mudi mengaku mengkonsumsi barang haram tersebut untuk menambah stamina.
Komika Moody Taylor yang pandai memplesetkan lagu ini kini menjadi tersangka atas kepemilikan sabu-sabu.
Mudi ditangkap aparat Ditres Narkoba Polda Metro Jaya pada Sabtu malam di rumahnya di kawasan Kreo, Tangerang Selatan.
Dalam penangkapan ini, polisi menyita sabu-sabu dengan berat bersih 0,18 gram, beberapa alat hisap sabu, dan dua plastik klip sisa sabu-sabu bekas pakai.
Menurut Argo, Mudi menggunakan sabu-sabu sebagai penambah stamina karena padatnya aktivitas sebagai artis.
Mudi memperoleh sabu-sabu dari tangan seorang bandar berinisial D.
Yang saat ini masih menjadi buronan polisi.
Ternyata yang bersangkutan ini mendapatkan barang dari seseorang bernama D, ya, yang saat ini masih kita cari, ya, kita cari. Mudi sempat menangis saat dibawa petugas. Mudi meminta maaf dan menyesali perbuatannya.
Moody Taylor kini ditetapkan sebagai tersangka dan dijerat pasal kepemilikan.
Narkotika dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.